Inilah video yang memperlihatkan orang tua dari seorang anak berusia 7 tahun berinisial BA.
Yang menuduh beberapa dokter di salah satu rumah sakit di kawasan Jati Asih, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Dalam video ini terlihat orang tua korban meminta rekam medis anaknya kepada pihak rumah sakit.
Usai anaknya didiagnosis mengalami mati batang otak pasca menjalani operasi amandel.
Senin siang pihak keluarga akhirnya resmi melaporkan direktur rumah sakit dan beberapa dokter ke Mapolda Metro Jaya.
Atas dugaan malpraktek yang dilakukan oleh beberapa dokter.
Kuasa hukum keluarga pelapor mengatakan operasi sang pasien berlangsung pada 19 September lalu.
Dan 4 hari sebelum dioperasi, pihak rumah sakit telah memeriksa kondisi kesehatan korban.
Dan dokter menyebut korban layak dioperasi.
Setelah 3 jam menjalani operasi, sang pasien keluar dari ruang operasi dengan keadaan yang tak sadarkan diri.
Dan hingga 9 hari lamanya pasca operasi korban tak sadarkan diri, dokter pun mendiagnosis korban mengalami mati batang otak.
Lalu di dalam LPKB ini kami ada melaporkan sekitar 8 orang terlapor ya. Itu sudah meliputi dokter-dokter yang terkait.
Yang melakukan tindakan mulai dari dokter anestesi, dokter THT, spesialis anak, sampai dengan direktur daripada rumah sakit tersebut.
Setelah koma selama 13 hari, Senin malam pasien BA akhirnya menghembuskan nafas terakhirnya di ruang ICU rumah sakit.
Sebelumnya, bocah 7 tahun yang masih duduk di bangku kelas 2 SD itu
Mengalami henti jantung dan sempat dilakukan pacu jantung, namun gagal hingga akhirnya dinyatakan meninggal oleh pihak rumah sakit.
Ya, sekitar 13 hari di rumah sakit ini, tadi jam 18 dicoba untuk memacu jantungnya untuk kembali tidak bisa dan 18.45 dinyatakan pihak rumah sakit.
Alvaro sudah berpulang ke pencipta.
Ya, kami sedih tetapi harus kuat.
ya kami harus buat
Sementara itu, hingga Senin malam pihak rumah sakit belum mau memberikan keterangan kepada sejumlah awak media atas tuduhan malpraktek terhadap penanganan almarhum.
Tim Liputan CNN Indonesia.